Pernikahan adik Presiden Jokowi, Idayati, dengan Ketua MK Anwar Sanusi.
Membuat pesanan karangan bunga sukacita kebanjiran order.
Seperti di toko karangan bunga Pawirorejo.
Yang berada di Jalan Slamet Riyadi, Kauman, Pasar Kliwon, Solo.
Kali ini mereka kebanjiran order hingga 2 hari menjelang pernikahan.
Sebanyak 25 pesanan karangan bunga.
Bahkan beberapa adalah pesanan para pejabat di Jakarta.
Yang ingin memberi ucapan selamat kepada adik Presiden Jokowi.
Rata-rata mereka memesan karangan bunga yang eksklusif harganya di atas Rp1 juta.
Mengingat yang menjadi pengantin adalah adik presiden.
Sehingga rata-rata pemesan memesan bunga yang mahal.
Namun ada juga pemesan yang membeli bunga secara dadakan menjelang resepsi pernikahan.
Puji Tuhan, seperti tahun-tahun yang lalu.
Kalau ada event yang pejabat besar itu.
Biasanya kalau nikahan gini.
Sudah satu minggu sebelumnya sudah banyak yang order.
Jadi kebanyakan kalau yang untuk adiknya Pak Jokowi, Ibu Idayati ini.
Kebanyakan dari Jakarta pesanan.
Sudah mencapai angka berapa?
Sementara baru.
15 ini. 15. Iya, sementara. Itu pun yang eksklusif ya.
Ya, itu yang kelasnya kelas premier. Yang gede-gede.
Sementara di tempat toko karangan bunga lainnya,
seperti pernikahan bunga
Wirorejo dan Putri Rejo merasakan kali ini pesanan jauh lebih sedikit.
Dibanding saat putri Jokowi, yakni Kahiyang Ayu, menikah dengan Bobby Nasution.
Saat itu, semua toko kemang di kota Solo mendapatkan pesanan luar biasa banyak.
Sudah ada pesanan, Mas, ada ini adalah dari Haji BE, dari Megawati Makassar.
Sampai ada 5 aku, Mas.
Tapi ini tidak seperti waktu.
Putra dari Pak Jokowi.
Lain seperti itu, Mas, ini.
Rencana pernikahan adik Presiden Jokowi,
Idayati dengan Ketua Mahkamah Konstitusi.
Tidak seheboh saat putra dan putri Jokowi.
Pandemi COVID selama 2 tahun.
Juga menjadi pukulan telak.
Meskipun saat ini sudah ada pelonggaran kegiatan masyarakat.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.